Telah menerima surat dari Kapolda Bali terkait permintaan untuk mendeportasi warga negara asing yang melawan polisi saat terjaring razia.
Kantor Imigrasi Kelas 1 khusus TPI Ngurah Rai pun langsung bertindak cepat.
Saat ini pihak imigrasi tengah memburu dan melacak keberadaan warga Amerika bernama Brian.
Turis tersebut akan diproses sesuai dengan prosedur dan tingkat kesalahannya.
Tentu kita akan selalu berkoordinasi dengan instansi terkait, dalam hal ini tingkat pelanggarannya.
Bagaimana dengan pengaturan pelanggaran hukumnya, itu yang kita akan lakukan.
Untuk sementara ini kita sudah tahu yang bersangkutan, alamatnya, identitasnya, masih kita lakukan pendalaman.
Sebelumnya, aksi marah-marah bule ini terjadi di Ubud, Gianyar, Bali pada Rabu lalu.
Pria warga negara Amerika Serikat itu melanggar aturan lalu lintas karena tidak memakai helm.
Namun ketika ditegur, ia malah marah-marah dan membentak petugas.
Akibat aksinya yang melawan dan membentak polisi saat terjaring razia,
Kapolda Bali Irjen Pol Putu Jayan Danuputra pada Jumat mengatakan.
Pihaknya telah bersurat kepada pihak imigrasi.
Dan mengusulkan agar bule tersebut dideportasi.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.